Ketua Umum Partai Golkar Aburizal Bakrie tegas menyatakan tidak akan duduk di kepengurusan harian Dewan Pimpinan Pusat Partai Golkar.
Selepas terpilihnya Ketua Umum Golkar yang baru nanti.
Namun Ical menyatakan akan duduk di lembaga Golkar yang bersifat memberi nasihat.
Ical menyatakan tak akan meninggalkan Golkar meski tak lagi menjadi ketua umum.
Pasalnya, Golkar butuh sosok senior seperti dirinya sendiri dan juga tokoh-tokoh lain.
Selain Dewan Pertimbangan, jabatan di luar DPP untuk senior Golkar adalah Dewan Pembina atau Dewan Kehormatan.
Sejauh ini Ical belum secara eksplisit menyatakan dukungan kepada salah satu calon ketua umum.
Ia menilai 8 caketum yang ada berpotensi menjadi ketua umum Golkar menggantikan posisinya.
Saya gembira, bangga bahwa mereka mempunyai visi dan misi untuk mensejahterakan rakyat.
Bukan hanya memenangkan Partai Golkar.
Tetapi untuk dapat Partai Golkar ini berguna bagi bangsa rakyat dan bangsa negara dan rakyat Indonesia.